Tindakan sadis dilakukan PS, pria berusia 30 tahun yang tega meracuni kedua anaknya yang masih berusia 8 dan 3 tahun.
Insiden ini terjadi di rumahnya, Kampung Cibinong, Pleret, Purwakarta, Jawa Barat pada Senin kemarin.
Beruntung, aksi itu diketahui sang ibu yang akhirnya melarikan kedua anaknya ke klinik terdekat.
Sang anak yang berusia 3 tahun kondisinya membaik.
Sementara sang kakak yang berusia 8 tahun masih harus menjalani perawatan.
PS sendiri saat ini menjalani perawatan di Rumah Sakit Bayu Asih Purwakarta.
Ia diduga hendak melakukan bunuh diri dengan meminum racun serta melukai lehernya sendiri.
Mengajak anak-anaknya untuk meminum cairan yang diduga racun.
Kemudian setelah anak-anaknya disuruh untuk meminum racun tersebut.
Diduga racun tersebut kemudian diminum oleh.
Yang bersangkutan sendiri. Kemudian setelah meminum cairan tersebut, korban
Yang bersangkutan melukai diri sendiri dengan menggunakan benda tajam.
Pada Rabu pagi, kondisi PS secara umum sudah membaik.
Menurut pihak dokter rumah sakit, saat ini PS masih jalani perawatan karena sempat ada racun di tubuhnya.
Namun kini racunnya sudah dikeluarkan.
Selain itu ditemukan juga luka sayatan senjata tajam di leher dan lengan kirinya.
Saya lihat di rekam medik itu memang halusinasi dengar ya.
Makanya kenapa saya utarakan ini baik kepada teman-teman maupun ke kepolisian.
Itu kan nanti hukumannya itu mungkin berbeda.
Karena dia kategorinya bukan orang yang cukup sehat atau cukup waras.
Dokter juga menyebut jika rekam medis dari PS menunjukkan ia tercatat sebagai pasien poli kejiwaan di RSUD Bayu Asih Purwakarta.
Rencananya pihak rumah sakit akan merujuk PS ke rumah sakit di Bandung, Jawa Barat.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.